Jadi ini lot arisan iPhone.
Menjadi korban penipuan memang tidak enak.
Yang ada emosi hingga ke ujung kepala.
Korban penipuan arisan bodong di Labuhan Batu, Sumatera Utara ini misalnya.
Sampai terlibat adu fisik.
Tak berbeda jauh di Makassar.
Semua itu gara-gara arisan bodong.
Hanya di Balik Cerita.
Pelakunya tersebar di mana-mana.
Di Jambi, 200-an orang yang menjadi korban arisan online Amanah Untung Real.
Mendatangi Polda Jambi dengan perkiraan kerugian mencapai 1,8 miliar rupiah.
Sejumlah emak-emak peserta arisan yang merasa ditipu.
Akhirnya melaporkan pengelola arisan ke markas Polres Labuhan Batu.
Menurut para korban, saat batas penarikan,
Peserta arisan belum juga mendapat uang yang dijanjikan.
Yang terbaru, kasus penipuan terjadi di Makassar.
Sulawesi Selatan pada akhir September.
Ratusan orang menjadi korban arisan amanah.
Yang tak lain merupakan investasi bodong.
Selamat Kakak Maya Nandasari yang menang bisa langsung chat admin Arisan Amanah Makassar.
Adapun arisan ini dimulai.
Pada Januari lalu dengan menawarkan 4 paket program bisnis.
Yakni investasi, arisan lot, arisan menurun, dan ponsel.
Untuk investasi, anggota menyetorkan uang 1 juta rupiah.
Dan 30 hari kemudian akan dicairkan kembali menjadi Rp1.900.000.
Lain halnya arisan lot yang terdiri atas kelompok berdasarkan besaran uang yang disetorkan.
Yakni 30 juta rupiah setiap anggota.
Dengan pencairan 15 hari.
dan 30 hari.
Kalau saya hitung-hitung kurang lebih 1 M, Pak ya.
Kerugian itu semuanya total ya?
Itu cuma uang modal ya, saya tidak hitung yang lain-lainnya.
Untuk melancarkan usahanya, pengelola memanfaatkan ketenaran selegram.
Walhasil peminat investasi dan arisan ini berjumlah ratusan orang.
Yang tersebar dari Sumatera hingga Papua.
Modal anggota pun diperkirakan miliaran rupiah.
Sudah ditetapkan 3 orang tersangka terhadap perkara ini.
Dan sampai sekarang juga kami masih menunggu korban-korban lain.
Yang merasa dirugikan oleh adanya arisan online ini.
Jadi kami sedang mendalami hal tersebut, informasi memang kami dapat.
Untuk owner ini, untuk menarik member ini melalui jasa ataupun influencer ataupun selegram.
Hingga kini LD sebagai pemimpin dan tersangka utama.
Belum bisa ditemui karena intensifnya pemeriksaan mengenai usaha investasi dan arisan online.
Selain itu, polisi menangkap tiga tersangka pelaku lain.
Salah satunya DF.
Mahasiswi asal Mamuju, Sulawesi Barat.
Investasi arisan bisa menjadi aji mumpung atau aji buntung.
Ahli perencanaan keuangan Safir Senduk mengatakan,
Investasi menjadi salah satu solusi yang dipilih masyarakat.
Untuk menggandakan dana yang dimiliki.
Paling tidak ada 2 L, ya, 2 L.
Bahkan belakangan saya tambah lagi juga dengan 3L.
Jadi L yang pertama itu adalah
Apakah dia logic? Ya, logic.
Jadi kalau misalnya kita ditawari sebuah skema investasi,
Kita pahami dulu dengan logika kita.
Itu masuk apa tidak?
Itu wajar apa tidak untuk bisa kasih hasil segitu?
Baru kita lihat L yang kedua, yaitu legal.
Apakah dia legal atau tidak.
Apakah dia terdaftar di OJK atau tidak?
Apakah dia terdaftar di Bapepti atau tidak.
Dan saya tambah lagi yang ketiga adalah.
Jadi kalau kita lihat dia logic, kita lihat dia.
Dia legal, kita pelajari investasi itu seperti apa.
Dan biasanya yang menarik adalah
Learn ini bisa kita lakukan kalau kita udah ikutan dulu sebagian.
Kita ikutan sedikit mungkin sedikit.
Lama-lama tambah banyak, tambah banyak.
Dan biasanya learn-nya akan makin mudah karena kita udah ikut.
Salah satu dari L itu tidak kita lakukan, lebih baik nggak usah.
lama lama kita bergaya
Kalau saya hitung-hitung kurang lebih 1 M, Pak ya.
Itu cuma uang modal ya.
Saya tidak hitung yang lain-lainnya.
Namun sejumlah orang masih memilih investasi instan.
Tanpa mempelajari lebih lanjut.
Skema dan alur investasi tersebut agar tidak tertipu investasi bodong.
Alhasil, menjadi korban penipuan.
Tim Liputan CNN Indonesia.